Dibudakin apa? Dibudakin, pulang aja mendingan you. Eh, you tahu cucuku mau jadi dokter, jadi ditempel.
Aduh, gak ada duit.
Taruh di mana?
Temen kamu udah pulang?
Bapak pikir bukan lemari tadinya.
Ternyata Satria benar juga.
Aku harus hati-hati sama Bapak.
Ternyata bapak itu belum berubah.
Ya tapi nggak apa-apalah.
Aku yakin Bapak pasti bisa berubah suatu hari nanti.
Pokoknya sekarang aku harus terus waspada.
Aku nggak boleh kasih kesempatan untuk Bapak.
Ngapain sih kok serius banget lagi berantem?
Enggak lah, masa berantem?
Itu loh, Kak, suami Mama, dia nggak pernah mau datang ke pengadilan.
Selalu aja ada alasan yang bilang sakit lah.
Sengaja. Soalnya dia nggak mau cerai.
Selalu tuh, selalu bilang dia sakit.
Kalau dia nggak pernah datang ke pengadilan.
Yaudah, tenang aja ya.
Nanti aku akhir minggu ini deh.
Akhir minggu ini.
Jangan, Kak, jangan.
Kamu tahu kan bahaya kan?
Kamu jangan macem-macem deh, Kak.
Gak apa-apa, aku pasti hati-hati kok.
Aku cuma mau tahu dia lagi ngapain, dia lagi sembunyi di mana.
Jangan, Kak. Kalau Mama bilang jangan, jangan.
Terlalu bahaya buat kamu.
Mama tahu suami Mama itu seperti apa.
Masalah mama, masalah aku juga.
Jalan dulu ya, Nek.
Kamu itu bersih-bersih atau malah ngotorin sih?
Awas nggak bersih kamu saya pecat.
Ini segera saya bersihkan kok, Bu.
Ngomong baik-baik kan bisa.
Untung kamu ada calon dokter yang belain.
kalau enggak udah habis kamu
Raka. Kamu nggak apa-apa kan?
Gak apa-apa. Lagi-lagi kamu tuh belain aku ya.
Mau usah tanggepin ya.
Ya udah, bisa aku bantu?
Enggak usah.
Ini aku lagi bersih-bersih kaca.
terima kasih kak
bisa aku bantu

Ini sedang dalam penyembuhan.
Level terakhir. Kamu bisa.
Bantu dia untuk terapi.
Yang jelas saya serahkan pekerjaan ini ke kamu. Bisa?
Profesional dikit kenapa sih, you?
Jangan campur aduk masalah pribadi dong.
You mau jadi semakin bantet, you.
Maaf dok, kita bicara sebentar.
Pasti Raka suka sekali.
Kita kirimin makanan kesukaannya dia.
Tapi saya tetap merasa nggak enak, Bu.
Takutnya Raka malah.
Jadi ngerasa malu lagi gara-gara dikirimin makanan.
Aku kan kenal sekali sama dia.
Dia tuh bakalan seneng dah dikirimin makanan.
Gak usah di sana.
Kamu kenal pasien itu?
Kamu ada masalah pribadi dengan mereka?
Raka, kamu adalah calon dokter yang paling berbakat yang pernah saya temui.
Ya, kalau boleh saya kasih saran.
Janganlah kamu campur adukan antara masalah pribadi dengan masalah pekerjaan.
Kamu mesti paham lah.
ini masalah pengobatan
Pengobatan.
kamu bisa berubah
kamu bisa berubah
kamu bisa berubah
kamu bisa berubah
kamu bisa berubah
Kamu kan udah dewasa.
kamu bisa berubah
Cobalah berbesar hati.
Oke, kita lanjut.
Ya.
ya kita lanjutkan
Sebentar, sebentar.
Iya, Bu, ada yang bisa saya bantu?
Kenal nggak sama Raka?
Raka itu yang calon dokter.
Sekarang dia lagi koas.
Oh, Raka yang itu.
Rakanya ada di dalam, Bu.
Tapi sebentar lagi juga break makan siang kok.
Kalau Ibu mau nunggu, silakan Ibu.
Tunggu di ruang tunggu.

You kayak penyakit flu, ada di mana-mana you. Siapa? Suami you siapa?
Yes, pasti, pasti you lagi ngintip.
Ngintip juga tuh.
Jadi dokter mau minta.
Amit amit cabang.
Suami you di dalam. Eh, you mau ke mana you?
Keluar, keluar. Kamu jangan mau ngerawat.
Sabar, sini, sini.
Siapa yang

Jangan gitu.
Keluar. Nek, nek.
Dulu deh.
Kakak jangan mau anak kakak ribut lagi sama dia.
Budakin apa nih budak ini?
Pulang aja mendingan you.
Tahu cucuku mau jadi dokter jadi ditempelin lagi.
Supaya nggak banyak.
Hidup.
Udah penyok penyok aja.
Gimana sih?
Cari dokter lagi.
Oh, I juga bisa becek.
You pikir I nggak bisa bejek-bejek.
Wah, bejek.
I kasih you suntikan tidur, you baru tahu you.